Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh mengatakan jika Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono atau AHY lebih dari cukup untuk menjadi seorang calon wakil presiden.
Namun Surya Paloh tetap memberikan hak sepenuhnya kepada Anies Baswedan sebagai calon presiden untuk menentukan dan memutuskan pendampingnya.
Surya Paloh menjelaskan menurut pendapat pribadinya AHY pantas dan cocok untuk diusung menjadi calon wakil presiden.
Hal tersebut disampaikan Surya Paloh saat menyambangi gedung DPP Demokrat Rabu siang.
Namun ia mengingatkan bahwa sesuai kesepakatan koalisi, Anies Baswedan punya hak penuh untuk menentukan siapa yang akan mendampinginya sebagai cawapres.
Selain menyebut AHY bisa maju sebagai cawapres, Surya Paloh juga menyebut dirinya juga cocok sebagai cawapres.

Harimurti Yudhoyono atau AHY menegaskan partainya memberi dukungan penuh dan memberikan ruang kepada Anies Baswedan sebagai bakal calon presiden.
AHY juga mengungkapkan tiga partai dalam koalisi perubahan saat ini tengah dalam tahap finalisasi melakukan deklarasi secara formal.
Kami sepakat bahwa untuk mengusung perubahan dan perbaikan, kita juga harus bisa memberikan ruang kepada Saudara Anies Baswedan.
Untuk bisa menjadi calon presiden atau bakal calon presiden yang juga diyakini bisa membawa atau merepresentasi gerakan perubahan tadi.
Tentunya kita terus berikhtiar. Justru pertanyaan sesungguhnya adalah apa yang dilakukan kami saat ini pada tahapan memfinalisasi.
Meyakinkan bahwa ketiga partai politik memang benar-benar bisa duduk bersama dalam sebuah visi besar dan tentunya.
Kita semakin intensif berkomunikasi, membangun chemistry dengan Saudara Anies Baswedan karena sejak